Hati-hati jelang Lebaran, marak beredar uang palsu.
Dua pedagang kebutuhan dapur di pasar tradisional Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur
Menjadi korban peredaran uang palsu pecahan 100 ribu yang digunakan untuk membeli cabai.
Pedagang pasar tradisional Kecamatan Temayang, Kabupaten Bojonegoro,
Selasa pagi digegerkan dengan uang palsu.
Dua pedagang pasar menjadi korban, masing-masing mendapat satu lembar uang palsu pecahan Rp100.000.
Pelaku memanfaatkan kesibukan para pedagang yang tengah melayani banyaknya pembeli.
Korban yang baru menyadari menerima uang palsu langsung melapor kepada petugas.
Agar peristiwa ini tidak terulang, masyarakat khususnya pedagang agar lebih teliti.
Dan mengenali ciri-ciri uang asli, di antaranya dengan cara dilihat, diraba, dan diterawang.